Kurang ajar lo ya, sembarangan.
Lu mau nyari ribut di sini ya? Hah?
Suwe lu semua ya.
Gue pengen tahu mana bos lu yang namanya Alex.
Gue ikut kalian ya.
Ngapain ya Adriana kemari?
Aku harus melihat dengan mata kepala sendiri.
Apa yang dilakukan sama Adriana.
Apa yang diomongin oleh Surti.
Atau apa yang diomongin oleh Reva itu adalah benar.
Mana ya? Tukang parkir cewek itu.
Maksudnya cewek preman sama si tukang parkir itu ke mana kok?
Gue gak ngeliat ya?
Dengan siapa ya Adriana janjian?
Kayaknya yang ditunggu belum datang.
Kalau ternyata Adriana bertemu dengan laki-laki yang muda, gagah.
Dan mereka bermesraan.
Berarti cinta Adriana kepadaku selama ini adalah palsu, tidak tulus.
Kalau gue terus menerus di sini, yang ada gue lama-lama jadi mencair.
Ini kan panas banget, gue udah gak betah.
Udah balik aja deh gue.
Ya, ada apa, Mbak?
Preman cewek yang waktu itu ke mana ya?
Yang minta duit sama.
Maksudnya apa yang bayar dia?
Dia lagi ada di mana? Saya mau ketemu sama dia.
Ada perlu apa ya?
Mau kerja sama gitu.
Ya sama apa?
Apa ini itu segala macam.
Itu nggak penting, nggak penting. Mas nggak perlu tahu.
Yang penting saya harus ketemu sama itu perempuan siapa namanya Lady.
Lady ya itu.
Dia sekarang ada di mana dan gue harus temuin dia.
Kalau saya ke tempat Lady itu buat setoran, Mbak.
Kalau bawa orang lain, saya nggak berani deh, Mbak ah.
Orang baru kayak Mbak.
Ini kartu nama gue, kasih ke perempuan preman yang namanya Lady itu.
Bilang sama dia kalau gue pengen ketemu sama dia dan gue punya urusan sedikit sama dia.
Mau kerja sama.
Ngomong aja gitu gue pengen ketemu lah ya.
Thank you. Lady. Oke. Yuk jalan ke depan. Ngapain ya dia ketemu sama tukang parkir?
Ya? Gue pengen tahu mana bos lu yang namanya Alek. Lu tuh pada geng motor yang pengecut yang cuma bisa main keroyokan. Si Alek udah keroyok si Ian sampai masuk rumah sakit. Hah? Mana si Alek? Nantangin nih orang. Udah, nggak usah kelamaan. Ayo sikat aja. Bos. Sekarang gue pengen tanya sama lu. Lu jawab jujur. Hah? Gue pengen tahu.
Di mana si Alex? Gua gak tahu Alex di mana, Bang. Ampun, Bang, lepas. Jangan bohong lu sama gua. Hah? Lu pikir gua anak SMA?
Gue nggak tahu Alex ada di mana. Lepas, Bang. Ampun. Ah. Kalau lu kagak mau ngaku, lu kagak mau ngomong tentang si Alex, bahkan gua kagak bisa lu naik motor seumur hidup lu. Bang, yang mukulin dia.
apa bos tadi tanya wrestling bohong apa benda leading rio